Saudara, Capres Prabowo Subianto menyebut demokrasi di Indonesia masih berantakan.
Prabowo juga menyatakan masih belum puas dengan pelaksanaan demokrasi di tanah air.
Indeks Demokrasi Indonesia masih tergolong cacat.
Indeks Demokrasi Indonesia pada 2019 poinnya 6,4.
Setahun kemudian turun jadi 6,5.
Sementara di 2021 dan 2022, indeks demokrasi Indonesia stagnan di angka 6,5.
Prabowo juga menyebut demokrasi di Indonesia membutuhkan biaya yang sangat mahal.
Jika melihat anggaran pemilu, terjadi peningkatan yang cukup besar.
Di 2019 anggaran pemilunya 45,3 triliun.
Sementara pada 2024 sebesar 71,3 triliun rupiah.
Yang jadi pertanyaan, bagaimana memperbaiki demokrasi di Indonesia?
Apakah sistemnya harus diubah?
Kita akan bahas setelah informasi.
Capres Pemilu 2024 Prabowo Subianto menilai demokrasi Indonesia masih berantakan dan membutuhkan biaya mahal.
Ia mengaku belum puas dengan pelaksanaan demokrasi di tanah air sehingga perlu ada perbaikan demokrasi untuk ke depannya.
Democracy is really very, very tiring.
Democracy is very, very messy. Democracy is very, very costly.
We are still not satisfied with our democracy.
There is a lot of room for improvement.
Wakil Ketua Dewan Perwakilan Daerah DPD Sultan Bachtiar Najamudin menilai keluhan Prabowo ini sebagai isyarat agar Indonesia kembali ke sistem pemilu terdahulu.
Sistem ini kerap dipraktikkan di masa kepemimpinan Orde Baru.
Keluhan Prabowo merupakan isyarat penting bagi bangsa Indonesia untuk tidak perlu ragu, apalagi malu untuk kembali ke sistem pemilu terdahulu.
Di mana presiden dan wakil presiden dipilih Majelis Permusyawaratan Rakyat.
Tulis Wakil Ketua DPD Sultan Bachtiar Najamudin di akun X Senator Indonesia.
Sementara Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengusulkan agar menerapkan sistem proporsional tertutup.
Di mana pemilih hanya memilih parpol saja tanpa nama caleg.
Hal ini akan membuat pemilu lebih sederhana dan menjadi lebih hemat biaya.
Ya, nanti kita buat murah misalnya dengan sistem proporsional tertutup.
Itu murah, itu mengedepankan merit system, kita simplifikasi.
Mengapa menjadi mahal? Karena itu kejadian pada tahun 2009 ketika liberalisasi politik itu dilakukan tanpa nomor urut.
Padahal itu sebagai suatu upaya mengkooptasi juga beberapa elemen dari Mahkamah Konstitusi diterapkan yang sama.
Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia Usman Hamid menanggapi pernyataan Prabowo.
Yang menyebut sistem demokrasi Indonesia melelahkan dan memakan banyak biaya.
Menurutnya, demokrasi jadi mahal karena menghargai nyawa manusia.
Menjamin hak berekspresi dan berpendapat setiap warga negara.
Kalau tidak mahal, maka kebebasan dan nyawa manusia tidak dihargai dan tidak dilindungi.
Seperti yang terjadi pada pemerintahan tirani.
Demokrasi menghargai hak warga untuk berekspresi, termasuk menyatakan pendapatnya.
Berserikat bagi buruh untuk mendapatkan upah yang lebih baik bagi keluarganya, bagi petani juga begitu.
Beroposisi bagi partai politik misalnya.
Sementara pengamat hukum tata negara Ferry Amsari menilai sistem proporsional tertutup yang diusulkan PDIP belum tentu cocok membangun relasi antara pemilih dan parpol.
Apakah sistem proporsional tertutup itu cocok dengan dalam rangka membangun relasi antara pemilih, partai, dan program kerja bernegara.
Pemilu makin mahal bisa terlihat dari terus naiknya anggaran pemilu yang digelontorkan pemerintah.
Jika melihat anggaran pemilu terjadi peningkatan yang cukup besar.
Pada 2019, anggaran pemilu mencapai 45,3 triliun rupiah.
Sementara pada 2024 sebesar 71,3 triliun rupiah.
Dalam Pilpres kali ini, dana kampanye yang dikeluarkan oleh masing-masing capres dan cawapres juga sangat besar.
Pasangan Anies Muhaimin menerima dana kampanye sebesar 49,341 miliar rupiah.
Sementara pengeluarannya mencapai 49,340 miliar rupiah.
Sementara pasangan Prabowo Gibran menerima dana kampanye hingga 208,2 miliar rupiah.
Dan pengeluarannya mencapai 207,57 miliar rupiah.
Sedangkan pasangan Ganjar Mahfud menerima dana kampanye sebesar 506,894 miliar rupiah.
Sedangkan pengeluarannya mencapai 506,892 miliar rupiah.
Untuk maju sebagai caleg pun perlu menyiapkan dana besar.
Penelitian yang dilakukan LPM FEUI menunjukkan untuk maju sebagai anggota DPR RI perlu dana antara 1,15 sampai 4,5 miliar rupiah.
Sementara untuk DPRD perlu menyiapkan dana antara 250 hingga 500 juta rupiah.
Perlu ada cara mensiasati agar pemilu tidak semakin mahal.
Sambil tetap memperhatikan hak masyarakat untuk memberikan suara tidak hilang.
Saudara Capres Prabowo mengatakan demokrasi di Indonesia masih berantakan dan membutuhkan biaya yang sangat mahal.
Kemudian banyak usulan untuk mengubah sistem pemilu.
Misalnya PDIP mengusulkan kembali ke sistem proporsional tertutup.
Bagaimana mengupayakan pemilu yang murah dengan tetap memperhatikan hak-hak masyarakat untuk menggunakan hak suaranya.
Kita akan bahas bersama Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Habibur Rahman.
Ada juga politisi PDIP Chico Hakim dan Direktur Eksekutif Amnesty International Indonesia Usman Hamid.
Selamat malam Bang Habib, selamat malam Mas Ciko, dan kita juga masih menunggu Bang Usman untuk ikut bergabung bersama kami.
Jadi saya ke Bang Habib dulu ya, Bang Habib. Malam semua. Jadi maksudnya demokrasi mahal, demokrasi melelahkan dan terkesan paling berantakan. Kurang lebih begitu kalimatnya Pak Prabowo.
Jadi apa kemudian yang memantik Pak Prabowo menyatakan hal itu?
Masih di mute itu Bang Habib, tolong di unmute.
Ya, jangan di.
Dikutip sepotong sepotong apa yang disampaikan Pak Prabowo.
Tapi ada lanjutannya bahwa meskipun demikian kita jangan berkecil hati dengan demokrasi kita.
Artinya bukan secara umum berantakan, tapi memang mahal dan memang melelahkan.
Tapi dalam konteks substansi saya pikir demokrasi kita dari tahun ke tahun, terutama dalam konteks pemilu, mengalami perbaikan.
Ya kita tahu sendiri ya, pemilu kita ini kan ada sebetulnya kan bukan satu pemilu saja dalam setiap pelaksanaan 5 tahun sekali itu.
Tetapi pelaksanaan agenda, kemudian pelaksanaan berbagai macam formalitasnya masing masing, termasuk penghitungan suaranya.
Sehingga akhirnya memang cost-nya menjadi triple, bukan double lagi, tiga lapis kan.
Pemilu pilpres biaya sendiri, pemilu pileg biaya sendiri, pemilu DPD biaya sendiri.
Nah, ini harga apa namanya biaya resminya saja mahal yang ditanggung oleh.
Negara melalui penyelenggara.
Lebih lagi biaya yang ditanggung peserta pemilu.
Sehingga memang kalau pasti dahsyat sekali.
Nah, ini yang dibilang Pak Prabowo sangat mahal dan sangat melelahkan.
Mas Chico, jadi kalau dibilang melelahkan, mahal, tapi kemudian kok langsung apa ya, katakanlah responnya ke proporsional tertutup begitu. Kenapa begitu, Pak Hasto?
Enggak, tapi kan tadi kalau didengar kembali lagi, kalau didengar selengkap-lengkapnya pernyataan.
Pernyataan Pak Hasto itu bukan soal mahalnya, dia bilang soal proporsional tertutup.
Tetapi lebih ke sistem yang lebih mengedepankan meritokrasi.
Nah, kita mengetahui dan kita tidak boleh menutup mata karena banyak juga sekarang kejadian yang terpilih akibat dari proporsional terbuka ini.
Banyak sekali yang memang sebenarnya bukan dengan latar belakang yang mumpuni di bidang politik atau dibilang representatif politik gitu.
Tapi ini sebenarnya masih bisa diperbaiki juga.
Nah, kita kan memberikan satu alternatif proporsional tertutup.
Bang Usman, melihat respon untuk mendorong lagi proses proporsional tertutup, apa respon Anda?
Ya, saya kira itu terlalu terburu buru.
Sebaiknya kita jalani yang ada dan kita evaluasi apa yang kurang.
Betul sekali, secara finansial demokrasi kita memang sangat mahal.
Apalagi kalau kita membandingkan dengan berbagai pengalaman negara lain.
Indonesia barangkali menjadi satu di antara tiga negara dengan biaya pemilu yang sangat besar karena memang melibatkan ratusan juta orang untuk bisa berpartisipasi di dalam proses pemilu.
Nah, dengan begitu salah satu pemilu terbesar di Indonesia, apalagi untuk one man one vote, mungkin Indonesia yang terbesar karena bukan hanya pemilihan presiden, tapi juga pemilihan DPR RI, DPRD.
Hingga dengan pemilihan di tingkat DPD.
Nah, masalahnya adalah pernyataan Pak Prabowo itu tentu bagus seperti dijelaskan oleh Bung Habib, tetapi publik mungkin masih mengingat pernyataan Pak Prabowo di dalam konteks pemilu 2000.
dimana pak prabowo seperti ingin mengatakan bahwa demokrasi langsung yang sekarang ini sebaiknya diganti menjadi dengan demokrasi perwakilan seperti westminster
Mengatakan bahwa demokrasi langsung yang sekarang ini sebaiknya diganti menjadi dengan demokrasi perwakilan seperti Westminster.
pak prabowo pernah mengatakan bahwa demokrasi langsung yang sekarang ini sebaiknya diganti menjadi dengan demokrasi perwakilan seperti westminster
Westminster tentu ini satu pilihan memang lebih murah karena yang dipilih ada partai politik, sementara Perdana Menteri atau Presiden itu dipilih oleh partai-partai dengan suara yang terbanyak.
Kalau kita mau memilih itu bisa juga dan kita pernah menerapkan itu di era demokrasi terpimpin.
Maaf, di era sebelum demokrasi terpimpin, yaitu ketika tahun 50-an Indonesia mengadopsi sistem Perdana Menteri.
Perdana Menteri ditunjuk oleh mayoritas suara suara partai politik di dalam parlemen.
Nah, tetapi kita juga punya presiden ketika itu yang secara, katakanlah secara politik berbeda dengan sekarang yang dipilih secara langsung.
Nah, pemilihan secara langsung itu memang menimbulkan ongkos yang sangat besar.
Tetapi ongkos yang sangat besar secara ekonomi ini sebenarnya tidak sebanding atau tidak masalah.
Apabila memang partisipasi masyarakat secara keseluruhan kita hargai dengan sejujur jujurnya.
Dalam undang undang dasar, dalam undang undang pemilu kan presiden dan seluruh lembaga negara wajib untuk memastikan.
Pemilu ini berjalan sebaik baiknya, seadil adilnya, selurus lurusnya gitu.
Nah, mungkin yang perlu diperbaiki adalah sistem pendanaan partai ke depan.
Supaya apa? Supaya sistem pendanaan partai itu juga karena tidak ada iuran dari anggota masyarakat.
Dan yang kedua mungkin perlu ada subsidi dana dari negara kepada partai partai politik.
Sehingga partai partai politik seperti tidak harus mencari dana dana besar.
Untuk membiayai pemilu atau kampanye dalam pemilu yang sangat sangat mahal itu gitu.
Ya, masuk akal karena kan yang termahal memang biaya sosialisasi dan kampanye.
Kalau misalnya sosialisasi dilakukan, diatur oleh negara, difasilitasi oleh negara.
Saya pikir itu akan jauh lebih ringan.
Contoh misalnya ya ini konkret saja kayak billboard billboard itu.
Itu kan kita mesti bayar semua partai politik.
Apabila sebetulnya dengan satu kebijakan saja itu kan punya pemerintah billboard.
Pemerintah mensosialisasikan peserta pemilu, semua peserta pemilu melalui alat peraga yang ada.
Nanti menurut saya kan ini ada waktu cukup panjang sampai pemilu berikutnya yaitu 2024.
Kita menyusun undang undang politik yang baru.
Bahkan menurut saya kalau bisa undang undang politik yang baru itu disusun di akhir DPR periode ini.
Atau di awal DPR periode mendatang.
Sehingga lepas dari konteks konflik dan peta politik.
Jadi perumusan segala ketentuan, detail teknis itu kita nggak baca peta politik.
Kita semata mata mencari yang terbaik untuk bangsa kita.
Sebab kalau sudah terlalu dekat dengan pemilu yang akan datang, hitung hitungannya nggak ilmiah lagi.
Hitungannya adalah kepentingan masing masing fraksi fraksi yang ada di DPR.
Jadi usulan baik dari Pak Usman, dari teman teman Pak Ciko, dari Pak Hasto.
Dan kita nggak harus mengkotak-kotakan sistem apa yang kita pegang lalu strict.
Kita sebagai bangsa besar bisa membuat sistem yang sesuai dengan diri kita sendiri.
Itulah pentingnya pembahasan undang undang pemilu.
Di akhir periode ini atau di awal periode yang akan datang.
Jadi nggak mesti langsung ke proporsional tertutup. Gimana?
Tapi saya ingin mengungkit sedikit terkait dengan pemilu yang dianggap mahal ini.
Menurut saya kalau kita bicara mahal dari pengeluaran negara, kita harus membandingkannya dengan pengeluaran negara yang lain.
Atau kebocoran uang negara misalnya.
Kalau kita bicara soal korupsi misalnya.
Dalam 5 tahun terakhir korupsi itu di atas 200.
Ya, per tahunnya ada yang 40 triliun.
Dan itu hanya kasus kasus yang masuk dalam pengadilan.
Nah, kita tahu sendiri banyak sekali kasus yang tidak masuk ke dalam pengadilan.
Jadi negara ini saya lihat kalau kita perbandingkan gitu.
Nilai pemilu yang 70 sekian triliun untuk mencari pemimpin yang bersih.
Mencari anggota dewan yang bersih.
Yang tidak akan melakukan korupsi misalnya.
Nah, ini yang kita harus perhatikan dan harus kita pikirkan bagaimana caranya pemilu itu yang hanya 70-an triliun.
Saya hanya bisa katakan itu hanya tanda kutip.
Kalau memang korupsi korupsi selama ini dilakukan bisa ratusan triliun dalam waktu 5 tahun.
Bagaimana caranya pemilu ini bisa mencari pemimpin pemimpin yang betul betul bersih.
Nah, itu angka sekian tidak akan menjadi mahal.
Nah, ini yang harus betul dipikirkan ke depannya.
Jadi kita harus akhiri diskusinya di Sapa Indonesia Malam.